Saudara, Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto angkat bicara soal isu netralitas Presiden Jokowi.
Yang disinggung di salah satu anggota Komite HAM PBB dalam sidangnya di Jenewa, Swiss.
Menjawab soal anggota Komite HAM PBB yang mempertanyakan netralitas Presiden Jokowi di Pilpres.
Airlangga bilang presiden punya afiliasi politik tertentu, hal itu biasa.
Kata Airlangga, semua pemimpin dunia seperti mantan Perdana Menteri Singapura Lee Kuan Yew dan Presiden Amerika Serikat Joe Biden punya kendaraan politik masing-masing.